SMP Negeri 1 Brebes, Jawa Tengah menggelar tatap muka sejak Selasa.
Pihak sekolah beralasan selain dari laporan gugus tugas COVID-19.
Brebes sudah masuk zona kuning juga atas permintaan dari orang tua murid.
Edaran dari Kementerian Pendidikan menyebutkan Brebes masuk salah satu daerah yang diperbolehkan menggelar tatap muka.
Selama PTM berlangsung dilakukan pengawasan secara ketat.
Semua murid dan guru harus menerapkan protokol kesehatan.
Kegiatan PTM ini hanya berlangsung selama 3 jam, mulai pukul 7.45 sampai 10.45.
Tiap siswa mendapat jatah masuk dua kali dalam seminggu secara bergiliran.
siswa smp negeri satu sendiri mengaku banyak materi yang sulit dipahami saat pelajaran jarak jauh
Insya Allah sudah kami penuhi, bahkan dengan sangat.
Siswa SMP Negeri 1 sendiri mengaku.
Mengaku banyak materi yang sulit dipahami saat pelajaran jarak.
Jauh. Senang, senang bisa ketemu sama teman-teman, sama guru, dan bisa ngobrol sama teman lagi, ketemu. Selama ini kan di sekolah, di rumah terus kan, itu apa kendalanya? Kurang jelas materi pembelajarannya. Kendalanya ya pasti tentang kuota, terkadang habis gitu.
Menanggapi PTM yang dilakukan oleh SMP Negeri 1 Brebes, Dinas
Pemuda dan Olahraga Kabupaten Brebes memaklumi alasan yang disampaikan oleh sekolah.
Namun demikian harus dilakukan secara hati-hati dan memenuhi standar protokol kesehatan.
Menurut kami sih karena memang tiga syarat itu sudah memenuhi.
Yaitu zona, kemudian kesiapan satuan pendidikan.
Kemudian yang ketiganya menerapkan protokol kesehatan.
Dalam waktu dekat, Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga akan membuat surat edaran.
Terkait pelaksanaan belajar tatap muka.
Alasannya Brebes sudah masuk zona kuning.
Kesiapan satuan pendidikan dan sarana protokol kesehatan juga sudah tersedia.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.